Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi.
Bakti Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Bekerjasama dengan Bank Indonesia dan vendor aplikasi Link Aja.
Mengadakan pelatihan aplikasi keuangan digital.
Kepada masyarakat di Kabupaten Jayapura, Papua.
Rabu 25 Oktober 2023. Pelatihan aplikasi keuangan digital digelar.
Bakti Kominfo di salah satu hotel di Sentani dan diikuti oleh ratusan warga yang berdomisili di Kabupaten Jayapura. Sosialisasi ini dipandang perlu dilakukan karena pembayaran digital tidak bisa dipisahkan dari era revolusi industri 4.0 saat ini. Koordinator Program Kegiatan Sosialisasi dan Pelatihan Keuangan Digital Bakti Kominfo di Kabupaten Jayapura berharap
Yang digelar ini dapat mempermudah masyarakat dalam bertransaksi.

Digital melalui penggunaan perluasan QRIS.
dan hal ini linkaja untuk melaksanakan sosialisasi dan pelatihan tersebut
Dalam mensosialisasikan penggunaan QRIS kepada masyarakat di Kabupaten Jayapura.
Bakti Kominfo bersinergi dengan Bank Indonesia.
Dan aplikasi dompet digital LinkAja.
Runi Hairunisa dari Institution Partnership aplikasi LinkAja mengatakan,
Pihaknya siap mendukung seluruh program yang diinisiasi oleh pemerintah.
Tentunya kita terus mendukung terkait program-program yang diinisiasi oleh pemerintah.
Ataupun institusi terkait seperti mungkin salah satunya Bank Indonesia dan Bakti gitu ya.
Terkait pemanfaatan QRIS ini.
Karena kita juga salah satu tujuan kita adalah meningkatkan inklusi keuangan masyarakat Indonesia.
Itu sejalan pastinya dengan program pemerintah yang berjalan saat ini sih, Mas.
Dan harapannya juga di sisi LinkAja pun kita terus membantu dalam
Akuisisi merchant menjadi bisa menggunakan metode pembayaran QRIS.
Dan nanti juga pada saat user menggunakan
Aplikasi LinkAja juga sudah bisa membayar transaksinya dengan menggunakan.
Scan QR di aplikasi LinkAja.
Jadi bisa langsung transaksi menggunakan QRIS.
Runi menambahkan, LinkAja juga membantu akuisisi merchant dengan menggunakan metode pembayaran QRIS.